Ya, sementara nih kalau Presiden Joko Widodo nampaknya masih terus bergerilya.
Untuk bertemu dengan partai-partai koalisinya.
Jelang pendaftaran calon presiden dan calon wakil presiden 2019 nanti ya.
Nah, Presiden Joko Widodo mengundang 9 sekretaris jenderal.
Partai koalisi pendukung dirinya dalam pemilihan presiden 2009.
Di Istana Bogor, Jawa Barat pada Selasa malam.
Wah, jangan-jangan sampai nanti ketukar ya, ngasih nama cucunya koalisi lagi ya.
Karena setiap hari berpikir tentang koalisi.
Nah, seolah menjadi ciri khasnya, Presiden Joko Widodo membalut pertemuan ini.
Dalam suasana santap malam yang santai.
Sersan alias serius namun santai.
Konsep itulah yang menggambarkan pertemuan Presiden Joko Widodo.
Dengan sekjen dari 9 partai politik koalisi pendukung Joko Widodo.
Dalam pemilihan presiden 2019.
Para sekjen datang memenuhi undangan Presiden di Istana Bogor, Jawa Barat.
Dengan penampilan jauh dari kata formal.
Mereka menggunakan.
Kaos polo dengan corak sesuai ciri khas partai mereka.
Mereka juga menggunakan celana kasual yang dipadukan dengan sepatu sneakers.
Sedangkan Presiden Joko Widodo, meski menggunakan kemeja putih,
Namun tetap dengan sepatu sneakers.
Tak hanya dari segi penampilan.
Cairnya suasana pertemuan yang digelar ini juga terlihat.
Dari obrolan yang dilakukan di meja makan.
Usai santap malam bersama yang digelar di Cafe Grand Garden, Kebun Raya Bogor.
Gaya serupa juga diperlihatkan Presiden Joko Widodo.
Saat mengundang makan bersama enam ketua umum.
Parpol koalisi pekan lalu.
Obrolan politik seputar Pilpres dibalut dalam sebuah jamuan malam yang santai.
Ada beberapa poin yang disepakati dalam pertemuan dengan para sekjen ini.
Di antaranya, berkaitan dengan langkah strategis yang akan diambil partai koalisi.
Untuk memenangkan Joko Widodo dalam pemilu 2019.
Maka di dalam pertemuan yang berlangsung secara serius tapi sangat akrab.
Kami menjabarkan seluruh.
Arahan dari Bapak Presiden.
Dan juga kesepakatan-kesepakatan yang diambil.
Dengan seluruh ketua umum partai politik yang telah bertemu dengan beliau.
Sebelum bertemu dengan para sekjen partai koalisi,
Gaya yang sama juga diperlihatkan Presiden Joko Widodo.
Saat bertemu dengan para bupati dari berbagai wilayah di Indonesia.
Membahas berbagai permasalahan daerah di Istana Bogor Selasa siang.
Di antara para bupati yang menggunakan pakaian formal berbatik,
Presiden tetap tampil dengan gaya santai.
Yaitu kemeja putih dan sepatu sneakers.